Kita ke informasi lain, laga final Piala Indonesia leg pertama yang mempertemukan Persija Jakarta dengan PSM Makassar berakhir dengan skor 1-0 lewat gol tunggal Ryuji Utomo.
Nah, pertandingan leg kedua akan digelar di Makassar pada 28 Juli 2022.
Sejak Minggu sore, puluhan ribu Jakmania telah memenuhi Stadion Utama Gelora Bung Karno, Jakarta.
Bahkan beberapa penonton yang tidak memiliki tiket sempat memaksa untuk masuk ke dalam area SUGBK.
Namun pihak kepolisian sigap menghadang mereka dan juga membubarkan kerumunan.
Dengan kemenangan ini peluang Persija Jakarta menjuarai Piala Terbuka atau Piala Indonesia Terbuka.
Asalkan tidak kalah dengan selisih 2 gol atau lebih di Stadion Mattoanging Makassar pada pekan depan.
Untuk mengulas hasil pertandingan leg pertama final Piala Indonesia 2019 sudah ada produser lapangan CNN Indonesia,
Di Stadion Utama Gelora Bung Karno, Jakarta.
Angga, kalau dari pantauan Anda tadi, apa yang menjadi kunci kemenangan dari Persija?
Ya, selamat sore Puspa.
Memang hasil akhir di final leg pertama Piala Indonesia dengan skor 1-0 untuk keunggulan Persija Jakarta lewat gol dari Ryuji Utomo.
Kunci kemenangan Persija pada sore hari ini sebetulnya memang adalah bagaimana mereka konstan untuk bisa terus menyerang.
Skema permainan terbuka, mereka akhirnya bisa mencetak gol lewat tendangan sudut seperti itu.
Jadi memang itu yang menjadi kunci.
Dan juga kedua tim sebenarnya sama-sama saling menyerang.
PSM Makassar juga punya peluang.
Tapi ketangguhan kiper Shahar Ginanjar pada sore hari ini juga bisa menjaga gawang Persija tetap rawan atau tidak kebobolan.
Dan ini juga menjadi satu hal yang penting.
Menjadi modal juga untuk leg kedua yang akan digelar di Makassar 28 Juli mendatang.
Tapi belum berarti memang Persija Jakarta menjadi
Juara karena masih harus menjalani laga yang cukup berat juga di kandang PSM Makassar.
Karena kita juga tahu PSM juga di kandangnya juga pasti tidak ingin kalah.
Jadi masih harus kita tunggu, Puspa, untuk menentukan siapa yang menjadi juara Piala Indonesia di tahun 2019 ini pada pekan depan.
Tapi setidaknya ini sudah cukup membuat The Jack yang hadir di SUGBK sore hari ini sangat gembira.
Anda bisa saksikan ini sekarang situasi sedang bubaran.
Sekitar 15 menit yang lalu memang sudah selesai.
Dan ini mereka sangat semangat sekali untuk menunjukkan antusiasme.
Tadi saya sempat mencatat mendapatkan informasi bahwa yang hadir di Stadion Utama Gelora Bung Karno ini ada sekitar 68 ribu penonton.
Bahkan mungkin bisa lebih.
Jadi memang ini luar biasa.
Mereka yang hadir ini bisa membubarkan diri dengan tenang.
Karena tentu saja tim kesayangan mereka, Persija Jakarta ini bisa menang di leg pertama.
Dan semoga saja nanti di leg kedua juga The Jack ini.
Ini bisa tersenyum lebar.
Masih harus kita tunggu di pekan depan, Puspa.
Oke, kalau tadi Anda mengatakan ada sekitar 68 ribu penonton yang hadir di sana.
Ini artinya jam-jam keluar dari stadion ini sangat membludak di wilayah Senayan, Jakarta.
Seperti apa kemudian polisi mengamankan wilayah tersebut?
Aksesnya ada yang ditutup atau tidak?
Ya Puspa, betul sekali.
Memang sejak siang hari tadi beberapa akses jalan.
Sempat ditutup oleh pihak kepolisian.
Terutama memang yang akan mengarah ke wilayah Senayan ini.
Siang tadi memang arus yang mengarah ke Senayan.
Yang melalui Jalan Gatot Subroto ini sempat tidak boleh masuk.
Jadi memang diarahkan menuju ke arah Selipi.
Jadi memang aksesnya bisa dikatakan cukup steril.
Tapi masih bisa masuk lewat area lain seperti itu.
Dan untuk sore hari ini pun lalu lintas akan kembali direkayasa seperti itu.
Terutama memang arah yang mengarah dari Senayan ini.
Dan pihak kepolisian sendiri memang sudah menyiagakan banyak sekali personel kepolisian.
Saya mencatat tadi sekitar informasi yang kami dapatkan dari Polda Metro Jaya.
Ada sekitar lebih dari 1.000 personel yang sudah disiagakan untuk mengamankan area Stadion Utama Gelora Bung Karno ini.
Jadi memang sudah ada lalu lintas sudah direkayasa sedemikian rupa supaya lancar.
Jadi arus yang dari Senayan ini akan dikeluarkan terlebih dahulu.
Sementara dari arah lain ini.
Harus cukup bersabar.
Terutama juga karena selain ada laga final antara Persija dan PSM ini.
Juga masih ada di Istora Senayan.
Tepatnya masih ada laga bulu tangkis Indonesia Open.
Jadi memang hari ini sangat ramai sekali di wilayah Senayan.
Jadi bagi Anda masyarakat yang ingin ke daerah Senayan,
Harus bersabar terlebih dahulu.
Karena pasti akan macet sampai malam hari. Puspa.
Baik, terima kasih banyak informasinya.
Angga Dwi Putra dari Senayan, Jakarta.